Selamat sore, kami Dinas Perhubungan Kabupaten Kediri menghimbau kepada pengendara.
Polri secara serentak mulai memberlakukan tilang elektronik pada Selasa 23 Maret 2022.
Pada tahap pertama ada 12 polda yang mulai menggunakan kamera CCTV.
Dengan teknologi pengenalan wajah, nomor polisi, dan detektor kecepatan.
Kota Bandung menjadi daerah pertama di Jawa Barat yang menerapkan sistem tilang elektronik.
Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Barat saat ini telah memasang berbagai perangkat di 21 titik.
Dan 12 lokasi yang dinilai rawan terjadi pelanggaran.
Sementara di Makassar, Polda Sulawesi Selatan mulai menerapkan tilang elektronik bersamaan dengan 11 provinsi lainnya.
Namun sejumlah kendala di lapangan masih ditemukan.
Di antaranya sejumlah lampu jalan yang tidak berfungsi normal,
Selain itu masih ada juga persimpangan jalan yang tidak memiliki marka jalan dan garis menyeberang jalan.
Total ada 224 titik yang tersebar di DKI Jakarta.
Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Banten, Sulawesi Selatan, Sulawesi Utara, Sumatera Barat, Riau, Jambi, dan Lampung.
Daerah lain akan secepatnya memberlakukan sistem yang sama.
Kamera dengan resolusi tinggi akan mengawasi jalan raya sehingga pelanggar tak akan luput dari sanksi.
Pelanggar juga bisa terekam kamera mobile yang tersebar.
Ada beberapa jenis pelanggaran yang disasar dari dalam tilang elektronik tahap awal ini.
Untuk Anda yang tak bisa lepas dari ponsel, sebaiknya hindari pemakaian saat mengemudi.
Jika masih membandel, maka denda Rp750.000 menanti.
Gunakan sabuk pengaman dengan semestinya, terutama untuk pengemudi dan penumpang yang duduk di bagian depan.
Jika tidak, maka Anda harus merelakan 250 ribu melayang.
Pengendara sepeda motor yang enggan memakai helm juga sangat mudah terekam di kamera pengawas.
Nah, untuk pelanggar rambu-rambu dan marka jalan,
E-Tilang akan merekam pelanggarnya dengan ganjaran denda Rp500.000.
Penerobos lampu merah juga akan disangsi Rp500.000.
Bagi pengguna pemakai plat nomor palsu, selain denda Rp500.000.
Anda juga berpotensi untuk dikasuskan dalam pemalsuan identitas kendaraan.
Nah, jika kedapatan melanggar, foto pelanggar akan dikirim ke back office Etle.
Petugas akan memverifikasi nomor plat kendaraan dan validitas jenis pelanggaran.
Selanjutnya, petugas akan mengirim surat konfirmasi.
Beserta bukti pelanggaran kepada pelanggar melalui PT Pos, email, atau nomor handphone pelanggar.
Paling lama 3 hari setelah terjadi pelanggaran.
Pelanggar wajib melakukan konfirmasi penerimaan melalui website www.etle-pmj.info.
Atau mendatangi langsung kantor Subdirektorat Penegakan Hukum.
Setelah ada konfirmasi, petugas akan menerbitkan surat tilang.
Serta kode virtual untuk pembayaran tilang.
Jika tidak dilakukan pembayaran dalam batas waktu yang ditentukan,
Akan dilakukan pemblokiran STNK sampai denda dibayarkan.
Dengan adanya sistem ini diharapkan dapat meningkatkan kedisiplinan masyarakat saat berkendara.
Serta meminimalisir terjadinya pelanggaran yang dilakukan oleh oknum petugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.